Association with. Selamat siang, Anda menyaksikan program Pulang Kampung Go Mudik Update.
Bersama saya, Sarah Ariyanti.
Hari setelah Hari Raya Idul Fitri 2022.
Arus lalu lintas di jalur arteri Pantura Karawang terpantau ramai lancar.
Hal ini dikarenakan Polsek Karawang Kota.
Ini menerapkan beberapa rekayasa lalu lintas di beberapa persimpangan.
Di antaranya ialah di simpang lampu merah KPUD Karawang.
Di mana jalur dari arah Jakarta, Bekasi.
Dan dari arah kota Karawang ditutup.
Jalur yang dibuka hanyalah jalur dari arah Jalan Klari.
Atau kendaraan yang berasal dari Cirebon atau Jawa Tengah.
Rekayasa lalu lintas ini telah diberlakukan situasional.
Dari tanggal 24 April hingga waktu yang belum dapat ditentukan.
Mengikuti jumlah kendaraan pada arus balik Lebaran 2022.
Dan saatnya kita akan memantau arus balik Lebaran 2022.
Bersama produser lapangan CNN Indonesia.
Ada Reza Siregar. Selamat siang Reza, ini bagaimana pantauan Anda pada siang hari ini? Silakan Reza.
Ya, selamat siang Sarah, 5 hari pasca Hari Raya Idul Fitri 2024.
Untuk situasi arus lalu lintas di jalur arteri Pantura Karawang, Jawa Barat.
Ini masih terpantau ramai lancar.
Berdasarkan data yang kami dapatkan dari Dinas Perhubungan Kota Karawang,
Pada hari ini.
Hingga pukul 11 siang tadi ada sebanyak 51 ribu kendaraan yang melintas menuju ke arah Jakarta dan juga Bekasi.
Dan juga untuk ruas sebaliknya ada sebanyak 16.000 kendaraan yang menuju ke arah Cirebon dan juga Jawa Tengah.
Mengacu kepada data tersebut, angka ini sebenarnya menurun jika kita bandingkan dengan kemarin.
Di mana pada hari kemarin hingga pukul 11 siang ada sebanyak 82.000 kendaraan yang melintas menuju ke arah Jakarta dan juga Bekasi.
Itu artinya arus balik yang terjadi di jalur arteri Pantura Karawang, Jawa Barat ini untuk hari ini menurun.
Dan jika kita pantau juga untuk arus lalu lintas di jalan tol, memang untuk hari ini sudah tidak diberlakukan lagi sistem ganjil genap ataupun one way serta kontraflow.
Dan untuk saat ini saya berada di simpang lampu merah KPUD Karawang, di mana di persimpangan ini biasanya juga terjadi kepadatan.
Namun untuk arus balik hingga nanti tanggal 1.
Mei 2023, Polsek Kota Karawang telah memberlakukan beberapa rekayasa lalu lintas.
Di antaranya adalah menutup jalur dari arah Jakarta dan juga Bekasi dan juga jalur yang berasal dari kota Karawang, Jawa Barat.
Sehingga untuk masyarakat yang berasal dari kota Karawang, jika mereka ingin berbelok ke arah Cirebon atau Jawa Tengah,
Mereka harus lurus terlebih dahulu dan nanti berputar balik di Kedung Waringin.
Dan untuk kendaraan yang berasal dari arah Jakarta dan juga Bekasi.
Jika mereka ingin lurus ke arah kota Karawang, Jawa Barat.
Mereka harus berbelok kiri terlebih dahulu dan berputar di Bundaran Kepuh.
Dan ini rekayasa ini diberlakukan karena memang untuk agar para kendaraan yang berasal dari Cirebon dan juga Jawa Tengah.
Ini yang berasal dari Klari, Pasar Kosambi, dan Simpang Jomin.
Ini dapat berjalan tanpa hambatan, sehingga memang biasanya jika terjadi atau lampu merah di simpang ini dioperasikan.
Terjadi kepadatan 1 hingga 3 km.
Selain di simpang lampu merah KPUD Karawang.
Ada juga rekayasa lalu lintas yang diberlakukan, di antaranya adalah rekayasa di Simpang Klari.
Di mana kendaraan yang berasal dari kota Karawang, Jawa Barat.
Ini mereka tidak bisa langsung berbelok ke kanan untuk masuk ke tol Karawang Timur.
Karena untuk persimpangan-persimpangan kecil ataupun U-turn.
Ini juga menjadi salah satu hambatan di jalur Pantura arteri Karawang ini.
Dan oleh karena itu Polsek Karawang ini juga telah memberlakukan.
Melakukan atau menutup persimpangan-persimpangan kecil.
Ataupun putar balik begitu dari tanggal 13 April kemarin.
Hingga 1 atau 2 hari setelah puncak arus balik gelombang kedua selesai.
Yaitu pada tanggal 2 ataupun 3 Mei 2023.
Dan jika saya lihat dari beberapa hari lalu hingga hari ini,
Banyak sekali kendaraan roda 2 ataupun motor.
Yang melintas di jalur Pantura arteri Karawang ini.
Sarah, namun banyak sekali yang melanggar aturan lalu lintas.
Seperti tidak memakai helm.
Lalu juga berkendara dengan melebihi kapasitas.
Ada juga yang dua orang namun membawa muatan berlebih.
Dan oleh karena itu kami himbau juga untuk para masyarakat.
Yang menggunakan kendaraan roda 2 seperti sepeda motor.
Ini untuk dapat mematuhi aturan lalu lintas yang berlaku.
Agar dapat berkendara hingga tujuan yang aman.
Baik, terima kasih atas laporannya.
Produser lapangan CNN Indonesia Reza Siregar.
Yang melaporkan langsung dari Karawang, Jawa Barat.
Demikian Pulang Kampung Go Update Mudik Update.
Saya Sarah Ariyanti.
Selamat siang dan sampai jumpa.